Ya kan tahu sendiri, kita sebenarnya umroh sih udah 2 kali.
Travelnya bagus, ustadznya bagus, tapi nggak berasa-berasa pisan.
Kenapa? Karena nyonyanya Bibi ini selfie terus update status terus nggak berasa.
Ih, papa juga ikutan tuh foto sama mama gimana sih?
Ini kan muhrim.
Ih, papa sirik aja. Lagian kalau nyumbang itu harus ikhlas, gak minta imbalan.
Masa minta imbalannya doa sih? Itu namanya ria.
Tahu, gak boleh kayak gitu papa. Kudu ikhlas.
Agan, insya Allah akan Bibi sampaikan sama emak Bibi ya.
Terus acis ini juga akan secepatnya bibi langsung.
Ku bibi dikasihkan sama emak bibi.
Cepetin lagi dong.
putih lagi dong
Ya Allah, sedih lo kenapa lagi?
Muka lo jelek banget asli. Oke, bentar.
Latihan hari ini cukup kali ya.
Aduh.
Motornya udah kembali.
Mana motornya boleh pinjam.
Coba kalau nggak kemari, dari mana saya bisa ganti motor ini?

Udah pulang? Belum, Nya. Oh, belum. Kenapa sih, Bi? Bibi kayak
Mau ngomong sesuatu.
Ragu. Iya.
Tapi kayak jadi kayak orang.
Diri aja ngomongnya, gak usah.
Aduh, gak usah duduk di bawah.
Gak usah ragu-ragu.
Bibi teh mau minta izin mau pulang kampung dulu.
Pi, perasaan tuh Lebaran masih lama tahu.
Iya, masih lamanya.
Tapi da kumaha atuh.
Bibi teh harus pulang.
Emak bibi teh kan sudah sepuh pisan terus.
Beliau teh mau berangkat umroh.
Bibi teh sebelum keberangkatannya emak bibi.
Pengen ketemu emak dulu.
Lagian juga bibi teh kan sudah lama tidak pulang kampung ya.
Oh, jadi bibi itu mau pulang kampung.
Ya sudah, pulang kampung aja.
Terus siapa yang masak?
Yang masaknya mama lah.
Gak mungkin lah.
Mama kan kerja.
Ada 16 juta perempuan lain yang kerja tapi bisa masak.
Tapi bukan mama.
Jangan kasih izin.
Nanti kelamaan pulang kampungnya.
Kamu mah dasar bolonyon.
Bantuin Ira.
Kita teh sama-sama pembantu di sini.
Bibi teh mohon pisan agan Nyonya.
Bibi tak ingin melepaskan keberangkatan emak Bibi.
Bibi takut, Nya.
Takut Bibi gak ketemu lagi sama emak Bibi nanti.
Bibi pulang kampung aja, ya.
Dan ini saya mau ikut nyumbang buat emaknya Bibi.
Bibi itu perasaannya minta izin pulang.
Bukan minta sumbangan.
Gimana sih papa? Malah disumbang.
Bibi tuh udah ninggalin kita.
Jadi ngapain juga kita nyumbang?
Pa, duit mama nih juga tinggal 3 M nih. 500, 5 ribu, 50.
Minta sumbangan juga dong, Pak.
Kalau kita nyumbang orang yang mau berangkat umroh itu berkah.
Bi, punten nih.
Titip salam ya buat emaknya Bibi.
Ya kan tahu sendiri.
Kita sebenarnya umroh sih udah dua kali.
Travelnya bagus, ustadznya bagus.
Tapi nggak berasa-berasa pisan.
Karena nyonyanya Bibi ini selfie terus update status terus nggak berasa, Bi.
Ih, papa juga ikutan.
Ini kan muhrim.
Ih, papa sirik aja.
Lagian kalau nyumbang itu.
Masa minta imbalannya doa sih?
Itu namanya ria.
Gak boleh kayak gitu, Papa.
Agan, insya Allah akan Bibi sampaikan sama emak Bibi ya.
Terus acis ini juga akan secepatnya bibi langsung.
Ku bibi dikasihkan sama emak bibi.
Mang Diman mau umroh juga?
Imbalannya berarti semua tugas-tugasnya Bi Ira didobelin sama Mang Diman.
Aden baru pulang.
Aduh, kieu puguhan bibi teh.
Bibi teh rek pamit ke Aden teh.
Sabenerna bibi teh berat pisan, Den, rek ninggalkeun Aden teh.
Tapi da kumaha deui atuh.
Bibi teh cuma bisa minta hampura ka Aden teh.
Bibi teh rek pulang kampung, Den.
Jadi Aden teh rek ditinggalkeun ku bibi selama 2 minggu.
Mah bibi teh kan geus kolot, sudah tua.